Dua atlet muda Indonesia tampil cemerlang meski tidak ditempatkan sebagai pemain unggulan.
Imade Suta Adiwiguna tampil hebat di nomor tunggal putra hingga memenangkan final.
Selain itu, Imade Suta juga berpasangan dengan Luna Rianti Savana dalam nomor ganda campuran.
Keduanya tampil prima hingga di final mengalahkan Arden Kwon Lee Ruby Liu asal Amerika Serikat dengan skor 21.
Dan saat tiba di tanah air dan disambut PBSI Pemkot Jaksel,
Selasa kemarin, I Made Suta dan Luna mengaku tampil di level internasional.
Untuk pertama kalinya merupakan pengalaman yang sangat berharga. Pengalamannya saya baru.

Cuman kalau untuk teknik dan akurasi lebih bagus pemain di Indonesia sih menurut saya.
Setelah ini ada kejuaraan provinsi, sirkuit nasional, dan kejuaraan nasional.